Jadi ya pemirsa, dengan adanya media sosial sekarang ini banyak sekali anak kecil yang bisa dibilang menjadi populer, menjadi terkenal, dan salah satunya adalah Naura Alaidrus.
Betul, tadi kita sudah lihat ya followersnya banyak banget. Nah, bayi yang baru berusia 1 tahun ini terkenal setelah foto-fotonya menggunakan jilbab ini viral.
Lucu dan menggemaskan. Begitulah komentar warganet ketika melihat Naura Alaidrus.
Naura berhasil menarik perhatian publik setelah sang ibu Desi Herlinawati mengunggah dan membagikan fotonya saat menggunakan hijab.
Bahkan di akun Instagram @naura.alaidrus telah memiliki 53.000 pengikut.
Awalnya Desi mengaku hanya senang memotret dan membagikan fotonya di media sosial.
Namun kini ia bisa mengunggah 3 hingga 4 foto dalam sehari.
Banyaknya pengikut Naura di Instagram ternyata.
Mendatangkan keuntungan.
Orang tua Naura kini menerima endorsement barang berupa pakaian lengan panjang, kerudung, hingga mainan.
Dengan Naura bergaya di depan kamera menggunakan barang yang di-endorse, orang tua Naura pun mengaku tidak menghiraukan anggapan adanya eksploitasi anak.
Desi malah berharap apa yang dilakukannya dapat memotivasi anak-anak lain untuk ikut menggunakan kerudung.
Kalau aku sih sama suami nggak ngirauin masalah-masalah gitu ya, soalnya.
Siapa tahu kalau dengan Naura dari bayi dihijab bisa motivasi anak-anak lainnya biar bisa pakai kerudung, biar bisa ngikutin gayanya Naura.
Itu kan berkah buat kita, berkahnya jadi pahala buat kita juga kan, ngajak-ngajak anak-anak biar mau jadi pakai kerudung, itu aja sih.
Salah satu hal yang dikhawatirkan oleh Ibunda Naura ialah munculnya akun-akun palsu yang menggunakan nama anaknya.
Desi akan membagikan foto akun palsu tersebut dalam media sosial.
Tuh.
Ini Daniar dari tadi terpukau sama Baby Naura.
Langsung nangis karena di sebelahnya sudah ada Uminya.
Sama ada uminya ini.
Pemirsa ini ketawa lagi.
Ketawa lagi.
Antara ketawa sama nangis susah bedainnya ya.
Baby Naura yang terkenal itu ya, dengan jilbabnya yang lucu banget.
Nah, sekarang sudah ada di studio dan akan ngobrol sama kita semua yang ada di sini.
Jadi kan kalau kita bahas media sosial ya berkembang.
Kalau dulu tuh jadi terkenal atau mungkin dapat penghasilan dari sana harus casting sana sini ya.
Kalau sekarang tuh media sosial.
Yang penting eksis, unik, akhirnya bisa jadi ladang penghasilan deh.
Tapi juga mungkin kita bisa tanya sama Umi sekarang ini.
Gitu. Jadi awalnya sama suami begitu ya berpikir untuk ah kita bikin yuk akun untuk Naura itu.
Nggak gitu ya?
jadi gimana ceritanya
langsung aja gitu spontan aja ya
Spontan aja sih.
Terus fotoin anak.
Udah gitu kan di-share di akun aku.
Iseng-iseng aja bikin akun.
Nah, akhirnya malah lebih banyak pas aku sering nge-share Naura malah jadi makin banyak fans.
Sampai akhirnya akunnya diubah namanya jadi Naura.
Naura Naura Alidrus sampai sekarang banyak akun-akun yang palsunya.
Jangan-jangan sekarang akun ibunya kalah followers dibandingin akun anaknya. Hampir.
Padahal Naura baru berapa bulan aja itu.
Hebat ya Naura ya.
Tapi memang anaknya ini ya apa?
Naura itu apa sama kamera sangat friendly gitu ya.
Di foto ya.
Dianya juga senang dipoto.
Jadi kalau udah ngelihat kamera, kalau dianya lagi mood gitu, ya udah senyum-senyum sendiri aja.
Elvi sama Naura.
Ih, pinter loh dia lihat kamera loh.
Masih connect gak ya handphone saya?
Coba-coba mungkin bisa ditayangin itu.
Noranya pinter, lihat kamera.
Ini kan udah berkembang banget ya.
Mbak Desi waktu pas pertama kali tahu followersnya keren meningkat,
Memang udah sadar gak sih kalau itu bisa jadi satu penghasilan?
Enggak sih, nggak disebut penghasilan.
Kalau aku sih cuma karena seneng ya.
Buat mencari uang Naura.
Jadi itu mah spontan aja buat kayak sehari-hari aja sih.
Tapi ini bonus akhirnya.
Jadi itu berkah ya.
Apalagi juga memang anaknya juga senang.
Lalu kemudian tapi ini kan apa begitu followersnya nambah.
Begitu. Ada banyak offering offering masuk ke.
Ya, banyak.
Apalagi lucu kayak begini coba.
Lagi ngeliatin aku tau nggak?
Kata dia, ini siapa sih?
Oh, salah ya.
Agak aneh gitu.
Tapi kalau untuk foto-foto kan sekarang ya banyak lah ya.
Ini karena medsos hadir.
Terus saya masukin media sosial.
Terus kalau momen-momen yang ada di media sosialnya Naura gimana ngambilnya?
Kalau momen-momennya gimana ya?
Udah spontan aja sih. Jadi.
Jadi tiap di mana nggak harus fotonya bagus.
Jadi kalau kita lagi iseng-iseng gitu foto-foto baru upload.
Kecuali kalau lagi ya ada foto-foto lagi ada produk-produk endorse.
Nah, baru dipoto lagi main ya.
Itu baru.
Tepuk tangan dulu, tepuk tangan.
Tapi nggak ada ini ya.
Sama ya? Mulai ya.
Foto Naura.
baca naura ya
Mau digendong lagi?
Mau digendong lagi?
Coba gendong dan.
Tuh, ayo yuk kita jeda dulu.
Ya deh, nanti kita foto-foto lagi ya.
Soalnya saya juga mau tahu tuh.
Kan siapa tahu saya nanti punya anak terus lucu ya.
Saya share di media sosial.
Nah, cara pilih-pilih fotonya?
Karena kan sekarang rentan banget ya media sosial tuh bisa digunakan sama siapa aja.
Foto kita bisa diambil sama siapa aja tuh, Prap.
Ya, bagaimana kemudian persiapan.
Kesiapan mental dari orang tua untuk memastikan bahwa semuanya aman begitu ya.
Mbak ya. Nanti kita akan coba share pemirsa untuk Anda semuanya di Good Morning.
Jadi Anda jangan ke mana-mana.

ya mending fotonya tuh aman iya gak yang gaya vulgar kan biasanya bayi gapapa einem
Bisa diam di sini ya, Naura ya. Tapi gini Mbak, tadi pertanyaan aku belum dijawab tuh soal bagi-bagi foto.

Tuh gimana ya? Dijelasin tutup aurat ya, tutup aurat. Hey, dadah, bye bye. Tutup pokoknya yang penting Gimana?

Gimana caranya pilih hijabnya tuh yang udah jadi aja ya, yang bergo gitu bentuk. Kita dulu ya. Lebih baik sih cari yang simple.
Nggak pakai apa sih bikin-bikin lagi. Jadi anaknya nggak risih. Iya, betul ya. Nah, botaknya kelihatan. Botaknya kelihatan, botak. Ih, lucunya. Mau pakai yang mana?
Apa ini? Yang instan aja. Oh, yang instan. Ini aja ya. Oh, yang instan-instan tuh. Jadi lebih baik pilih yang instan aja ya. Ya. Kalau
Yang gitu biasanya anaknya suka rewel karena nggak biasa. Kalau ini juga akhirnya kan nggak ditarik-tarik ya. Nah.
Kelihatan cantiknya. Oh, kegedean ya.
Memang cari jilbab yang simple aja ya, Ibu ya. Yang simple, jadi yang langsung masuk, jadi anaknya juga nggak.
Ada bahan-bahan yang dihindari nggak kan kalau pakai jilbab itu agak panas tuh. Enggak sih dalam.
Biasanya kalau Naura kalau kerudungnya sih.
Bebas gitu. Cuman kalau dalamannya cari yang nyerap keringat. Jadi kan Naura biasanya pakai ciput nih.
Kayak ciput gini. Oh, dikasih ciput juga Dikasih.
Tapi emang dibiasain dari kecil sih ya. Perlu ini nggak, apa namanya, dikasih dulu mainan supaya
Diem gitu. Kalau awal-awal sih iya, cuman kalau sekarang sih alhamdulillah ya. Lama-lama udah ini.
Ya udah biasa pakai jilbab. Udah seneng pakai jilbab ya. Menutup aurat dari sejak dini ya. Itu jadi pun akhirnya aman ya.

Muncul orang tua dengan anaknya.
Kemudian share foto.
Akhirnya banyak disalahgunaan seperti tadi kan?
Membentuk akun fake.
Nah, KPAI juga menyoroti soal ini.
Kita simak dulu pernyataan yang sudah kami ambil.
Beberapa waktu yang lalu.
Ketika kita melakukan endorse.
Anak kita di ruang publik.
Itu harus benar-benar sadar tentang keamanan.
Anak ini sendiri.
Apakah ibu sudah berpikir tentang keamanan anak ini begitu?
Fotonya sampai di mana saja.
Dan digunakan untuk apa saja oleh banyak pihak.
Itu tentu harus dipertimbangkan.
Apakah anak ini misalnya.
Ketika menggunakan produk-produk tertentu.
Itu dengan keterpaksaan.
Tidak nyaman, kadang-kadang kan kemudian.
Dikondisikan oleh orang tua.
Tapi kemudian sebenarnya anak tidak nyaman.
Ini kan penting untuk dilihat.
Iya tuh, pakai jilbab yang lama lagi ya.
Ya, supaya lebih pas ukurannya ya, Dek.
Mungkin Mbak Desi bisa berbagi share.
Untuk orang tua yang memang.
Saya juga kan punya anak ya.
Juga saya suka saya fotoin.
Saya upload juga ke Instagram juga gitu.
Apa aja yang harus diperhatikan?
Agar tetap terjaga begitu.
Naura sebagai anak itu tidak nanti.
Nanti mendapatkan pesan yang gimana-gimana.
kan benar benar kita pernah dengar ya
Kayak misalnya anaknya Nafa Urbach kemarin kan.
Sempat juga ada masalah.
aduh gak mau

Kalau aku
Sih lebih baik anak.
Dari ujung rambut sampai ujung kaki.
Jadi kalaupun dipakai akun fake.

Itu kan disalahgunainnya juga.
Masih dalam batas-batas.
Batas-batas yang tidak berlebihan.

Soalnya kalau misalnya banyak anak kecil yang pakai.
Pakai, maaf, pakai hot mini. Iya.
Cuman kan kasihan anak-anak kecil dipakein.
Artinya pokoknya dari orang tuanya.
Mesti dijaga.

Menutup aurat sejak dini.
Karena sekarang juga nggak di.
Sosial media juga.
Sosial media sekarang udah menjadi sebuah dunia sendiri.
Memang harus mengikuti juga gitu.
Yang penting adalah orang tuanya sadar.
Menjaga, iya. Eh, kenapa?
Oke, berikutnya adalah.
Kita nanti ada punya informasi yang lain kan.
Satu hal yang memang kita bisa gunakan.
Bisa katakan juga sebagai hal positif dari media sosial.
Tapi ngomong-ngomong terima kasih dulu ya.

Naura kayaknya capek ya.
Nanti ya kita main lagi.
Tapi untuk Anda pemirsa.
Harus tetap bersama kami.
Kita punya informasi soal kakak beradik.
Sahrul dan Salsa.
Yang berkeliling di sejumlah jalan kota Tasikmalaya.
Terancam kehilangan hak anak.
Bener gak sih ya?
Kedua itu sengaja dipekerjakan.